Saatnya berbicara soal makanan karena sudah masuk jam makan siang.
Makanan berwarna hitam mungkin bukan tren baru lagi di jagat kuliner.
Namun sejak kemunculannya beberapa tahun belakangan,
Kuliner berbahan dasar arang aktif charcoal ini.
Sempat menjadi buah bibir lantaran tampilannya yang unik.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan jangan lupa makan siang. Dahulu makanan berwarna hitam mungkin terlihat.
Menggugah selera, namun sekarang justru makanan berwarna hitam ini memberikan definisi kelezatan baru di dunia kuliner. Seperti apa ya? Sentuhan warna pada
Makanan menjadi salah satu faktor penggugah selera.
Namun, dunia kuliner seolah tidak pernah kehabisan ide.
Warna hitam yang tadinya dianggap kurang menarik.
Sekarang malah diburu pegiat kuliner yang penasaran.
Dengan tampilan dan rasa yang diusung.
Seperti pada burger yang saya nikmati ini.
Warna hitam mendominasi presentasi hidangan.
Beruntung, burger ini punya sayuran pelengkap.
Yang menjadi ornamen penghias sajian.
Tampilan elegan dan premium tertuang.
Dari bun atau roti burger.
Yang membalut daging sapi Australia.
Lengkap dengan saus madu mustard dan keju mozzarella.
Untuk produknya sendiri.
Saya tambahkan kita banyak menggunakan charcoal powder.
Untuk burger bun, ya, untuk black brioche seperti itu.
Seluruh bahan diolah sendiri alias homemade.
Termasuk pohon hitam.
Itulah uniknya charcoal.
Bahan makanan yang arang aktif ini memang bisa dipadupadankan.
Dengan berbagai macam rasa.
Kalau yang seperti burger ini rasanya gurih.
Kemudian bisa juga dengan manis nih.
Nah, karena memang charcoal ini memberikan presentasi yang cantik.
Dan tidak mengubah rasa dari bahan dasar.
Yang digunakan dalam makanan tersebut.
Olahan makanan charcoal berikutnya tos keju khas negeri Sakura.
Yang dilengkapi keju mozzarella yang melimpah.
Setelah proses oven 10 menit dengan suhu 180 derajat.
Tos dipanggang selama 5 menit agar keju lumer.
Hasilnya, tarik ulur mozzarella menjadi sensasi pengalaman tersendiri.
Seru banget.
Tadi bisa lihat sendiri langsung melar.
Dan yang pasti enak di lidah.
Meski banyak varian toast, namun pilihan charcoal menarik perhatian pengunjung.
Lantaran warna hitam roti sangat kontras dengan warna keju.
Soalnya yang charcoal itu kan jarang.
Kalau kayak roti maca itu kan udah banyak, original apalagi.
Tapi kalau itu unik, terus karena hitam itu makanya pengen.
Dan udah nyobain beberapa kali, emang favorit sih kalau yang itu.
Tak hanya dikreasikan pada makanan utama dan camilan.
Arang aktif charcoal juga dapat diolah pada minuman milkshake.
Yang namanya gelato itu biasanya kan warna-warni, colorful.
Biar bentuknya menarik.
Tapi kalau warna hitam ternyata seksi juga loh.
Mengusung tema earthy atau menyatu dengan alam.
Bahan alami gelato diperoleh dari petani lokal.
Termasuk bubuk arang aktif yang memberi warna pada gelato.
Untuk yang arang bambu sendiri kami dapetinnya dari Tegal Alang di Ubud.
Para petani bambu yang ada di Tegal Alang di Ubud.
Memang kami selalu mendapatkan barang-barang kami dari petani lokal itu.
Dengan tujuan untuk memberdayakan para petani lokal tersebut.
Memberi sensasi aftertaste berupa sisa serbuk charcoal.
Wah, krinyis-krinyis di dalam lidah.
Kayak apa ya, unik aja gitu.
Dan bikin penasaran kayak rasa apa sih ini.
Terus kayak, oh, bambu charcoal.
Coba deh kayak lagi hips nih.
Soal karkol gitu kan.
Bubuk arang aktif atau charcoal dipercaya berkhasiat sebagai detoksifikasi.
Lantaran mampu menyerap racun.
Dan tidak meninggalkan residu di dalam pencernaan.
Belum ada penelitian ilmiah terkait khasiat makanan olahan berbahan dasar arang.
Nah, mungkin juga harus hati-hati.
Karena dia dapat menyerap dengan pori-porinya.
Menyerap banyak apa namanya, banyak racun.
Mungkin dia juga berefek menyerap zat gizi.
Jadi menurut saya itu yang harus lebih hati-hati.
Tapi kalau penggunaan sedikit.
Hanya sebagai apa ya, aroma.
Hanya sebagai pewarna.
Mungkin tidak akan berefek buruk.
Bubuk arang aktif pada makanan lebih bersifat sebagai pewarna alami dengan dosis rendah.
Meski efek detox yang dihasilkan belum teruji secara klinis,
Konsumsi makanan berbahan charcoal relatif aman.
Ternyata makanan ataupun minuman yang berwarna hitam tidak selamanya menyeramkan loh.
Dari perjalanan saya mencoba makanan dari charcoal ini.
Baik dari burger, kemudian roti, dan juga milkshake dan gelato ini.
Semuanya enak dan memiliki tampilan yang sangat menarik.
Roni Satria, Himawan Amri, Jakarta.